Gabok. Irman. Siap, Syekh. Iyo, Syekh. Tunggu sebentar.
Anak baru mendapatkan kabar dari batin anak.
Ada apa, Bang? Hari ini, hari Bilal harus ketemu.
Atau kalau enggak, Lu bakal goodbye sama gue. Atau kalau enggak kenapa, Bang? Goodbye.
Dan lu gak akan ngedapatin atasan sebaik gue.
Seperhatian gue. Lu bakal sedih.
Maka dari itu, hari ini Bilal harus diketemukan.
Atau kalau enggak, kalian akan mendapatkan atasan yang lebih sadis daripada gue.
Kalau begitu kita berdua nyari Bilal, Bang. Iya, Bang.
Lo berdua bantu cari Bila.
Sendiri, Bang Bos, saya.
Si Galang lagi kencing.
Sendiri yang akan datang ke tempat yang semalam.
Kalau ketangkap lagi gimana, Bang Bos?
Kalau gue sampai ketangkep yang kedua kali.
Jadi si Bilal sekarang ada di mana?
Ada di rumah Apoy, Bang.
Insya Allah hari ini saya jemput.
Lu kagak usah jemput.
Lo telepon aja kampleng.
Lalu dia ngatain Bilal.
Ya nanti saya telepon dah si Kampleng.
Terus gimana, Poy?
Kira-kira udah berkembang belum tuh si Bilal tuh?
Ya udah sholat.
Ternyata masih ada aja orang yang gak suka ya.
Kalau kita ngebantuin si Bilal.
Macam orang mau baik.
Di kagak sukain.
Memang kita mesti lebih sabar.
Tapi itu mah belum seberapa.
Yang paling berat itu.
Bagaimana caranya kita menyadarkan si Bilal?
Kalau apa yang kita lakukan ini adalah untuk menyelamatkan dunia dan akhiratnya si Bilal.
Ya, hidayah kan memang milik Allah.
Ketika Allah hendak memberi hidayah kepada seseorang,
Maka tidak ada yang bisa menyesatkannya.
Ketika Allah hendak menyesatkan seseorang,
Tidak ada yang bisa memberinya petunjuk.
Kita cuma bisa berusaha.
Menjadi asbab hidayah buat si Bilal.
Makanya kita sungguh-sungguh.
Izin, Bang, sebentar.
Mau nelfon kampleng dulu.
Eh, udah pulsa kagak lu?
Oh, yaudah gini aja Pleng.
Tolong anterin Bilal ke tempat saya ya.
Keren keren nih.
Bilal, jalan Bilal.
Udah jalan cepat.
Jalan, jalan, pelan-pelan ah. Sudah jalan Bilal. Ah.
sudah jalan bilal
Ah, gue gak mau ah ke markas pang lagi.
Nggak jelas anak-anaknya, mending sini sama emak.
Itu mama lagi sibuk.
Gak mau ah, mau mama aja udah.
Udah lu nggak usah banyak tanya.
Aduh, katro itu ana de kabur.
Ih, anak siapa tuh?
Aduh, jalan jalan.
ganti aja disitu aja lah
Kan.
Dia situ.
Ngapain lu turun di mari?
Kan sanggar masih jauh, Opi.
Iya, Vi, ngapain turun di sini?
Mendingan ke sanggar kamu aja.
Gue cuma pengen jalan kaki aja.
Ya udah dah kalau gitu mau lu.
Udah gini aja.
Lu bilang sama kita berdua.
Insya Allah nih.
Paang pasti akan siap selalu buat nolongin lo.
Makasih Yang ya.
Gue khawatir sama kelakuannya dia, Ang.
Kayaknya kita harus sering-sering.
Jenguk dia longokin.
Juga kamu punya rasa empati.
Ya pokoknya kita harus rajin jenguk dah.
Udah, aku juga cabut.
Ayo dong keluar.
Jangan bikin gua dipecat dong.
Katro, buruan.
Udah, tuh anak lagi cepet banget.
Sampai kalau dia tidak ada.
Kaka bos APD tahu.
Anak baru mendapatkan kabar.
Dari batin ana.